Dua tersangka pelaku pengeroyokan suporter oleh Oknum Bobotoh dilimpahkan ke Kejaksaan Negeri Bandung Senin siang.
Dua tersangka di bawah umur ini akan dijerat dengan dua pasal, penganiayaan dan menghilangkan nyawa orang lain dengan sengaja.
Inilah ST dan DN, dua dari 14 tersangka pengeroyokan Haringga Sirla di Stadion GBLA Bandung September lalu.
Dengan kawalan polisi, kedua tersangka ini masuk ke ruangan pidana umum setelah dilimpahkannya berkas mereka ke Kejaksaan Negeri Kota Bandung Senin siang.
Kedua pelaku ini masih di bawah umur. ST berusia 17 tahun, sedangkan DN 16 tahun dan masih duduk di bangku sekolah menengah atas di Kota Bandung.
Menurut kuasa hukum, kedua tersangka akan diperiksa oleh penyidik kejaksaan.
Semula kedua tersangka dikenakan pasal 170 tentang pengeroyokan dan penganiayaan.
Namun berdasarkan petunjuk jaksa harus ditambahkan pasal 338 tentang pembunuhan.
Kasus pengeroyokan yang berujung kematian Haringga Sirla supporter Persija Jakarta terjadi pada September lalu saat pertandingan Persib Bandung melawan Persija Jakarta di Stadion GBLA.
Polrestabes Bandung pun telah menangkap sebanyak 14 orang tersangka dan 7 di antaranya masih berusia di bawah umur.
Tony Oktora, Bandung.